Kamu teh atuh jangan kayak gitu terus, Neng.
Gak enak kalau dilihat Denny.
Kan kamu teh tahu.
Denny belajar dari apa yang dilihat.
Iya, belajar susah.
Bentar lagi teh Denny juga jadi profesor.
Karena dari orok udah belajar susah.
Jadi 30.000.
Ini teh siapa sih, Mak?
Dede selalu penasaran.
Ngapain kamu masuk-masuk sini?
Ngapain periksa barang-barang emak?
Biasanya juga Dede lihat, Mak.
Masih ada aja sini foto.
Udah dibuang juga.
Mana lagi tuh fotonya?
Kok masih nangis terus?
Emang Dede salah ya, Mak?
Kalau Dede cuma pengen tahu.
Tentang masa kecil Dede.
Setiap Dede tanya sama emak.
Kalau ibu sama bapak.
Meninggal gara-gara kecelakaan kereta.
Waktu umur Dede 2 tahun.
Terus waktu Dede umur 4 tahun, emak pergi ke Arab buat kerja di sana selama 15 tahun.
Emak juga pulang karena Abah meninggal.
Cuma itu, Mak, yang Dedeh tahu.
Ceritanya bener atau enggak, Dede juga nggak tahu.
Ya benar memang begitu.
Dede gak tahu apa-apa tentang emak.
Cerita tentang emak mah kamu gak perlu tahu.
Memang nanti kalau kamu punya suami, nggak mungkin dia bilang.
Dede, ceritain dong tentang nenekmu.
Enggak kan? Masa emak nyeritain sesuatu yang kamu tidak akan ceritakan sama orang lain?
Enggak, Mak. Tapi Dede pengen cerita ke anak-anak Dede nanti.
Belum tentu juga mereka nanya.
Udah lama ya kita nggak ngobrol-ngobrol tengah malam kayak gini.
Sejak berkeluarga, kita sudah jarang sekali ronda malam-malam seperti ini.
Ya, namanya kita udah berkeluarga, Kum.

Emang tadi siang keluyurannya nggak puas?
Kamu ngerasa, Ceng?
Kum, ini mah gempa, Kum. Tuh. Kum, kum, kum.
Gempa dengan kekuatan 6,5 skala Richter.
Terjadi sekitar pukul 20 lewat 10 menit.
Waktu Indonesia Barat.
Telah meluluhlantakkan desa Cibarengkok.
Mengakibatkan terjadinya tanah longsor.
Di beberapa wilayah Cibarengkok.

Korban meninggal dunia.
Sebanyak 50 orang.
Luka parah 20 orang.
Dan yang masih belum ditemukan.
Sebanyak 112 orang.
Getaran gempa yang terjadi selama
Menit di Desa Cibarengkok.
Juga dirasakan oleh penduduk.
Kamu teh atuh jangan kayak gitu terus.
Gak enak kalau dilihat Denny.
Kan kamu teh tahu.
Denny belajar dari apa yang dilihat.
Iya, belajar susah.
Bentar lagi teh Denny juga jadi profesor.
Karena dari orok udah belajar susah.
Nih, akang tambahin 10.000.
Jadi 30.000.
Ribu teh dapat apa, Kang?
Ya atuh dicukup-cukupin, Neng.
Emangnya selama ini.
Teh nggak begitu.
Neng masak aja buat Neng sama Denny.
Akang mah gak usah dipikirin.
Kalau emang Akang teh sayang sama Denny.
Kalau emang Akang teh mikirin Denny.
Harusnya Akang teh.
Ngizinin Neng tuh berangkat.
Sampai kapan pun tetap enggak, Neng.
Teh lagi kena longsor.
Seharusnya teh kita banyak-banyak istighfar atuh.
Kemarin gimana? Sukses?
Aku juga gitu, Feb.
Kayak di penjara deh, kepo.
Iya ya, padahal ibu kita malah ngasih kepercayaan buat kita.
Aku kalau perlu apa-apa.
Mintanya ke mama, nggak pernah ke papa.
Nanti pulang sekolah kita jalan yuk.
Sekalian ajak anak-anak cowok. Sip.
Katanya Desa Cibarengkok.
Kena longsor ya?
Iya, aku juga dengarnya kayak gitu.
Kenapa sih, A?
Dede cantik abis nangis.
Itu kok matanya bengkak nggak kayak biasanya?
Hasan berangkat sekarang aja ya.
kan kalau nabrak dede cantik yang ngobatin
Kalau nabrak, Dede cantik yang ngobatin.
Mau ke bank dulu, Asobri.
Sebentar, mau nyetor uang pulsa.
Makanya Doi, kita harus tanam pohon.
Ya kalau bisa yang bermanfaat.
Kalau saya mah enggak.
Saya malah kasian sama pohonnya.
Jarang hidup kalau saya tanemin.
Ya kalau ditanam saja tidak dirawat ya pastinya mati.

Kum, Febri kapan ulang tahun?
Kamu hebat ngasih namanya, Kum.
Pas sama bulan kelahirannya.
Karena lahirnya bulan Februari kan?
Si Dadang sama si Aceng itu.
Oh, kum. Penuh dengan.
Penuh dengan tikungan.
Yang nyalip saha? Aceng atau

Saya tahu semuanya.
Saya pernah jadi mak jomblangnya.
Ari DP motor kamu berapa?
Kalau sejuta bisa nggak?
Sejuta bisa, tapi cicilannya jadi besar.
Kalau transferan istri saya sudah masuk.
Ya terus ngapain diomongkan kalau duitnya belum ada?
Nanti saja diomongkannya kalau duitnya sudah ada.
Kita nggak boleh menghitung sesuatu kalau belum ada.
Pasti tidak mau kalah.
Aku memang sih.
Dia tidak punya banyak uang.
Tapi dia orang baik.
Temen deketnya si Idoi juga.
Koswara. Lho, lho.
Kalau Koswara mah golongan ekonomi lemah, susah diprediksi. Bisa ngasih 10.000 saja sudah alhamdulillah.
Oh iya, untuk masak memasak.
500 ribu. Atau kebanyakan tidak ya?
Ah, tidak apa-apalah.
Biaya ceramah dan baca doa 1 juta.
Apakah kecilan 1 juta ya?
Ceramah mah kewajiban, tidak boleh pasang tarif.
Juta cukup lah.
3,5 juta.
Karena dia yang punya hajat.
Assalamualaikum Pak Ustadz.